Kelompok kriminal bersenjata atau KKB kembali berulah dan kali ini tidak sekedar baku tembak dengan aparat, namun melakukan aksi perusakan ke sejumlah fasilitas umum milik warga, bahkan seorang tenaga kesehatan menjadi korban.
Apa yang terjadi sebenarnya dan bagaimana upaya perburuan terhadap kelompok pelaku teror ini dan jaminan apa yang diberikan oleh aparat terhadap perlindungan bagi masyarakat di wilayah rawan teror KKB ini, kita konfirmasi bersama Kabid Humas Polda Papua.
Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal. Selamat sore, Pak Ahmad.
Selamat sore Bang Ferdi di Jakarta, selamat malam di Papua. Ya.
Terima kasih Pak Ahmad sudah bergabung dengan kita sore ini. Sehat ya Pak ya?
Oke, kita langsung saja ingin konfirmasi beberapa hal, Pak Ahmad. Kita ingin mendengarkan apa yang terjadi sebenarnya sampai kemudian ada penyerangan fasilitas umum cukup banyak begitu ya.
Ada pasar, puskesmas, sekolah begitu, dan ada korban jiwa seorang tenaga kesehatan dan ada yang juga masih.

Dilakukan pencarian begitu untuk evakuasi, ada pencurian senjata api juga milik aparat.
Sebenarnya apa yang terjadi? Motif penyerangan ini apa dan bagaimana menjelaskan ini ke publik?
Terima kasih. Dapat kami informasikan ya, untuk peristiwa penyerangan kelompok kriminal bersenjata pada hari Senin kemarin.
Itu diawali dengan mereka melintas di sekitar pos perbatasan yang ada di batasan.
Indonesia dan PNG, terpantau oleh rekan-rekan TNI yang membatas di sana, kemudian diintai, diamati.
Ternyata mereka juga mengetahui kalau rekan rekan TNI sedang melakukan pengamatan.
Kemudian terjadi kontak tembak antara kelompok kriminal bersenjata dengan rekan-rekan pengamanan batas.
Dan kemudian mereka mengarah ke Koramil dan Polsek.
Akhirnya dari Polsek dan Koramil juga melakukan kontak tembak sama mereka.
Dan tidak lama kemudian selang kurang lebih 1 jam, ini cukup mengejutkan kepada kita semua.
Mereka dengan serta-merta melakukan pembakaran terhadap segala fasilitas yang ada di distrik atau di kecamatan yang ada di Kiwirok ini.
Termasuk sekolah, puskesmas.
Dari berapa fasilitas itu termasuk di dalam puskesmas masih ada beberapa tim medis yang ada di sana.
Yang siap untuk memberikan pelayanan masyarakat.
Ternyata mereka juga diamuk, bahkan ada beberapa korban mengalami penganiayaan, termasuk dokter ya.
Itu mengalami luka di lengan sebagian kanan, itu luka tangan. Ya.
Pada saat itu ketika mereka melakukan penganiayaan dan pengejaran terhadap beberapa tim medis.
Maka tim medis dengan.
Begitu bagaimana berupaya untuk melepaskan diri dari pengejaran dari kelompok kriminal bersenjata.
Sehingga dari beberapa tim medis kemarin ditemukan pada hari Senin itu sekitar 8 orang.
Sudah ada di bos, namun setelah diidentifikasi ada tiga nama yang saat itu belum muncul.
Dari keterangan beberapa tim medis yang saat itu juga sama-sama melarikan diri.
Terlihatlah Pak Keroh, ya, oke.
Yang saat itu dia lari sendirian, kemudian rekan rekan dari TNI dan Polri.
Selain melakukan pengamanan di sekitar lokasi kebakaran, juga melakukan pengejaran terhadap kelompok kriminal bersenjata. Oke.
Jadi pada sore hari ya. Ya, silakan Pak. Ya, pada sore harinya itu kita katakan rekan-rekan dari TNI dan Polri.
Melakukan kerugian material maupun orang, ditemukan 3 orang yang muncul.
Nah, kemarin hari Rabu itu dapat kita temukan dua jenazah.
Dua orang ya atas nama Ibu Christina Sambe dan Gideon Elian, rekan-rekan TNI dan Polri ya.
Karena itu keterangan dari Kapolres cukup terjal.
Dari ketinggian dari belakang puskesmas itu cukup terjal, panjang hampir 500 meter atau setengah.
Kilo. Jadi itulah situasi dan kondisi sehingga ketika kemarin didapatkan sekitar pukul 15.30.
Hanya satu korban yang dapat kita bawa oleh rekan rekan TNI Polri.
Yaitu Christina Sambe yang saat itu dalam kondisi hidup.
Kemudian bagaimana untuk memberikan pertolongan kepada yang bersangkutan.
Namun kepada saudari kita Gabriela Melian ini masih di TKP dan rencana tadi pagi.
Namun dapat kami informasikan.
Situasi dan kondisi.
Cuaca di Kiwirok hari ini cukup lebat ya.
Begitu juga di Kota Jayapura dari pagi hingga siang tadi.
Jadi untuk rekan rekan dari tim yang akan melakukan.
Kelanjutan untuk mengevakuasi para korban ini belum dapat dilakukan.
Termasuk pencarian terhadap saudara kita yang saat ini belum didapatkan, yaitu.
Oke, Pak Ahmad, biasanya gini.
Kontak antara kelompok kriminal bersenjata ini terjadi di hutan begitu ya.
Tapi kemudian sekarang bergerak menuju ke permukiman warga.
Bahkan mereka bisa semena mena melakukan perusakan.
Pembakaran begitu ya, dan bahkan melukai warga sipil dengan membakar fasilitas publik di situ.
Bagaimana memahami situasi ini? Apakah jumlah mereka semakin banyak?
Atau kemudian upaya-upaya perburuan kepada
atau kemudian upaya upaya perburuan kepada masyarakat atau kemudian upaya upaya perburuan kepada masyarakat

Sehingga keleluasan mereka ini sampai ke permukiman warga dan melakukan hal-hal seperti ini.
Ya, terima kasih, Bang.
Jadi perlu kami informasikan.
Untuk daerah Pegunungan Bintang.
Itu sesungguhnya cukup kondusif ya.
Di beberapa tahun sebelumnya.
Namun satu tahun terakhir ini.
Tepatnya sekitar 2-3 bulan terakhir.
Mereka melakukan kekerasan terhadap.
Rekan-rekan kami yang
Yang berada di pos waktu pengamanan dan adil.
Terus kemudian melakukan pembakaran terhadap eskavator 3 minggu yang lalu.
Terus kemudian kemarin.
Juga melakukan pembakaran terhadap fasilitas umum.
Jadi setelah mereka melakukan pembakaran di hari Senin.
Mereka dikejar oleh rekan-rekan TNI.
Mereka lari ke distrik.
Logika.
Mereka juga melakukan pembakaran fasilitas yang sama ya.
Ada sekolah, ada puskesmas.
Ya, rumah Kampung Bale ya.
Kampung ya, balai kampung itu.
Kapolres dan Pak Bupati selesai melaksanakan rapat.
Untuk menyikapi permasalahan-permasalahan yang ada di Kiwirok.
Beda itu lagi konsentrasi dengan Kiwirok.
Ternyata mereka melakukan kekerasan lagi atau.
Pengerusakan bahkan pembakaran terhadap fasilitas yang sama di.
Pak Ahmad, upaya perbaikan tentu sedang dilakukan hari ini.
Tapi juga paralel dengan aparat yang akan mengejar atau memburu kelompok kelompok ini.
Kabarnya juga dua peleton Brimob akan diturunkan.
Bagaimana kemudian kita bisa menitipkan jaminan keamanan?
Bagi warga yang ada di sekitar kawasan rawan tersebut.
Dan perlindungan juga buat mereka yang saat ini masih mengungsi, Pak Ahmad.
Ya, jadi kalau mengungsi tidak ya secara kumulatif.
Hanya memang kebutuhan di Kiwirok ini semakin menipis.
Karena kan harus apa?
Transportasi yang dilakukan itu kan melalui transportasi udara.
Namun demikian sampai saat ini belum ada penerbangan ke sana.
Alam tidak mendukung.
Karena rekan-rekan kami yang sudah diterbangkan ke Jayapura.
Tidak bisa mendarat di Kiwirok.
Mereka masih standby di Pegunungan Bintang, di Oksibil.
Mudah-mudahan nanti kalau situasi dan kondisi di Kiwirok membaik ya.
Rekan-rekan akan segera menyampai di sana untuk memberikan perlindungan kepada seluruh warga masyarakat.
Yang ada di Kiwirok maupun di Okika.
Di kekuatan dua SST itu cukup untuk mengatasi.
Kelompok kriminal bersenjata yang ada di Pegunungan Bintang.
Oke, artinya ada deploy pasukan begitu ya.
Untuk memberikan perlindungan dan keamanan bagi warga di sana ya. Oke.
Iya, jadi ada Satgas Nemangkawi yang ada di sana. Jadi
Rekan-rekan dari Satgas itu yang akan memburu mereka.
Jaminan keamanan itu yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Yang saat ini masih dilanda ketakutan begitu ya.
Pasca kejadian kemarin. Terima kasih Pak Ahmad sudah bergabung dengan kita sore ini.
Terima kasih, salam sehat.